Bilang sama kamu aku nggak apa-apa kok. Yuk. Kita lewat sana aja deh, Non. Tapi mobilnya di sana, Man. Enggak, Non. Kita lewat jalan lain lebih. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Waktu itu kamu juga udah pernah bersikap kayak gini, Man. Karena kamu ngeliat Amira lagi sama Rizky. Emangnya di situ ada Amira dan Rizky ya, Man? Iya. Non. Ya udah nggak apa-apa. Kita lewat jalan lain aja ya. Man, kamu nggak perlu ngalangin aku kayak gitu, Man. Aku udah bilang
Sama kamu, aku nggak apa-apa kok. Yuk. Kamu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa kok. Rizky? Maaf. Aku ke kelas dulu ya. Sorry. Ada apa sih, Mas? Kok nyuruh aku ketemu Mas di sini? Gelang apa itu? Ini gelang buatanku.
Sendiri. Cuma ini yang bisa aku kasih ke Arman. Surti, tolong.
Sampaikan ke Arman. Tapi kamu jangan bilang kalau aku bapaknya.
Saja, gelang ini aku kasih sebagai ucapan terima kasih karena Arman sudah nolongin aku waktu aku harus ganti rugi di rumah sakit. Dia udah cerita semuanya ke kamu, kan?
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa menahan perasaanku untuk bisa memeluk dia. Dan aku nggak mau Arman tahu kalau aku ini bapaknya. Aku nggak mau menyeret Arman ke dalam masalahku. Sudahlah, tolong.

Bisa tahu Mas Wisnu juga? Dia ini siapanya kamu? Anunya dia ini. Nggak, saya nggak kenal sama dia. Saya cuma nanya alamat sama dia.
Jangan bohong kamu. Saya nggak bohong. Permisi. Terima kasih sudah dikasih tahu alamatnya. Surti, benar tadi tuh orang nanyain jalan. Benar-benarnya. Pak, tunggu Pak. Bapak pasti kaget sekali ya, karena tahu saya
Usul Bapak. Saya juga percaya. Tadi pasti Bapak pura-pura nanyain jalan ke Surti. Mau percaya.
Atau enggak itu bukan urusan saya. Sebentar, Pak. Ya, kalau Bapak memang mengenal Surti atau tidak ya,
Saya nggak peduli, itu bukan urusan saya. Tapi ada satu hal yang ingin saya tanyakan.
Sama Bapak. Bisa saya bicara? Ini cek tertulis 15 juta. Bapak cukup ceritakan saja ke saya.
Zahira benar-benar bukan anaknya Prabu Wijaya. Gampang kok, Pak. Cuma cerita aja lalu Bapak langsung dapat 15 juta.
Nggak susah kan?
Apalagi orang seperti Bapak pasti sangat membutuhkan biaya.
Bapak tahu mengenai Zahira.
Bahwa Zahira benar-benar bukan anak Prabu Wijaya.
Kamu pikir saya bisa dibeli?
Dengan uang sebanyak apa pun di dunia ini.
Tetap saya nggak bisa dibeli apalagi dengan uang.
kamu boleh mencoba
Kamu boleh menolak sekarang.
Tapi lihat aja pincang.
Saya tetap akan cari tahu.
Saya akan tetap cari tahu.
Jadi Rizky ngasih kamu sepatu ini?
Kok bisa ya, Amira?
Nggak tahu tuh, Bu.
Mungkin tadi dia ngeliat Amira nyeker kali ya, Bu.
Terus tiba-tiba dia langsung beli Amira sepatu itu.
Lebih baik aku nggak usah cerita ke ibu.
Kalau sebelumnya aku sempat ketemu sama Pak Prabu.
Aku takut ibu marah.
Kok dia perhatian sekali sama kita ya?
Sewaktu di makam tadi aja,
Dia akan menawarkan diri untuk membantu membongkar makam itu.
Untuk mengetahui itu tuh jasad ayah kamu atau bukan.
Sekarang dia ngasih sepatu ini sama kamu.
Kalian gak ada hubungan apa-apa kan?
Kamu suka sama dia.
Terus dia juga suka sama kamu.
Ibu ini ngomong apaan sih, Bu?
Ya nggak mungkin lah, Bu.
Amira mana mungkin suka sama dia.
Dia juga mana mungkin suka sama Amira.
Ya, syukurlah kalau begitu, Amira.
Lagian kalau kamu berhubungan sama orang kaya,
Nanti akan susah.
Lebih-lebih ibunya Rizky.
Kamu tahu kan, dia pasti benci sama kita.
Karena kita terus ngotot.

Ayahnya Rizky itu adalah ayah kamu.
Ibu tenang aja, Bu.
Aku juga gak mungkin suka sama Rizky.
Karena udah ada orang lain yang aku suka, Bu.
Gak tahu kenapa.
Kayaknya hati aku udah menyukai Arman.
Ya walaupun sepertinya.
Perasaan aku ke Arman cuma bertepuk sebelah tangan.

Karena Arman sepertinya sangat menyayangi Zahira.